Saya rasa cukup sampai di sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Diajak pergi aja. Ah, Udah, tua malu.

Budaya tegur sapanya masih pakai pantun.
Budaya lama masih terjaga.
Perintah sholat lima waktu.
Disampaikan kepada Rasulullah.
Shallallahu Alaihi Wasallam.
Betul. Isra adalah.
Perjalanan dari Masjidil Haram.
Ke Masjidil Aqsa.
Dari Masjidil Aqsa.
Menuju Sidratul Muntaha.
Hablum minanas.
Hablum minallah.
Jika hubungan kita dengan Allah
Maka hubungan kita dengan manusia.
Juga harus bagus.
Dalam menyampaikan sesuatu.
Kita harus lembut.
Bul.
kita harus lembut
Tidak boleh kasar.
Jika ada yang bilang.
Hablum minanas itu tidak penting.
Dalam menegakkan kebenaran,
Tidak boleh menyerah.
Pindah ke Alfikri yuk.
Kebenaran harus kita tegakkan.
Tidak boleh loyo.
Dan jangan gampang menyerah.
Saya rasa sih sudah cukup.
Nanti akan ada tambahan.
Dari Pak Rizal.
Nanti kalau Mamat yang bicara.
Kepala saya jadi pusing.
Marilah kita dengar bersama.
Sepatah dua patah kata.
Dari Bapak Rijal.
Cara membina rumah tangga.
Waktu dan tempat.
yang menurut meskipun
Oke.
Masukin ke plastik, kirim ke Masjid Al-Fikri ya, bagi-bagiin di sana. Siap, Pak. Ya. Biar jangan basi.
Sini mubazir ya. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo kawan-kawan, kita bereskan. Ustaz apaan? Gua yang bayar, gua yang
Ngundang gue yang dimarah-marahin. Mentang-mentang ustadz dari Sentul, mau ngomong ngegas mulu. Iya, begitu.
Nggak ada rumusnya.
Saya kerja sebaik mungkin. Saya nggak ngambil hak orang. Kalau saya ngambil hak orang, terus.
Kebawa ke rumah.
Si Mamah juga cerewet.
Kalau saya bawa uang lebih banyak dari biasanya.
si mama juga
hai si mama juga saya sayang sama si mama juga
Si Mamah juga.
Cukup sampai di sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
you.